Golkar, Nasdem, dan Hanura telah mengumumkan dukungan ke Basuki Tjahaja Purnama untuk maju dalam Pilkada 2017.
Ini artinya Ahok dapat maju dengan dukungan parpol, namun di sisi lain relawan teman Ahok juga telah berhasil mengumpulkan 1 juta kartu tanda penduduk bagi pasangan Ahok dan Heru untuk maju dalam Pilkada 2017.
Kemudian jalur manakah yang akan dipilih sang petahana?
Nanti kita mau ketemu teman Ahok ngomong dulu seperti apa baiknya.
Karena kan teman-teman Ahok juga kesal kan, satu-satu cara membuktikan kan mesti lewat independen.
Sekarang. Kan pakai sistem teman Ahok nih baik, bagus. Kalau kamu masukin data yang nggak benar langsung ketangkap.
Makanya begitu langsung ketangkap kan gini, misalnya dia nyatut nama kamu nih, begitu masuk kan teman Ahok akan kirim notifikasi.
Begitu kamu merasa kamu nggak pernah tanda tangan isi form, kamu pasti protes dong di SMS atau telepon.